Kita ke dataran tinggi Dieng, Jawa Tengah.
Bagi warga Dieng, rambut gimbal yang dimiliki oleh seorang anak
Dipercaya membawa musibah.
Untuk menghilangkan musibah, mereka harus menjalani ruatan pemotongan rambut gimbal.
Ritual pemotongan rambut gimbal ini merupakan puncak dari gelaran Dieng Culture Festival.
Yang berlangsung selama 3 hari sejak 5 Agustus 2016.
Inilah 11 anak berambut gimbal asal dataran tinggi Dieng, Banjarnegara.
Mereka akan mengikuti ritual pemotongan rambut gimbal yang digelar di pelataran Candi Arjuna.
Rambut mereka disebut gimbal atau gembel karena sebagian besar rambut anak-anak ini menggumpal.
Gejalanya kan panas, kejang-kejang gitu. Oh gitu.

Sebelum menjalani ritual, para pemangku adat menyiapkan gunungan sebagai sesaji.
Gunungan ini berisi ketupat, tumpeng, dan lauk pauk.
Sebagian menyiapkan beberapa barang yang menjadi permintaan sang anak.
Seperti sepeda, makanan, atau hewan peliharaan.
Barang-barang ini sebagai imbalan bagi anak yang akan dipotong rambutnya.
Untuk apa sih? Untuk sekolah?
Kelas berapa sekarang?
Kelas 6, udah mau ujian berarti ya?
Artinya udah kelas 6 gitu ya.
Itu mulai kapan gitu?
April kayak gitu, tiba-tiba muncul begitu.
Sebelum menjalani ruatan, anak-anak berambut gimbal ini diarak keliling desa.
Usai diarak keliling desa.
11 anak berambut gimbal ini pun mengikuti jamasan atau mandi.
Di sebuah sumur di areal Candi Arjuna.
Setelah itu, anak-anak dibawa ke pelataran Candi Arjuna untuk dipotong rambutnya.
Potongan rambut gimbal dikumpulkan dan dilarung di Danau Telaga Warna Gunung Dieng.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.